Sidang isbat penentuan 1 Ramadan 1442 Hijriah akan dilaksanakan di Kementerian Agama pada malam hari ini.
Pada masa pandemi, pelaksanaan isbat akan dilakukan secara luring dan daring dengan menerapkan protokol kesehatan.
Sidang isbat akan melibatkan tim unifikasi kalender Hijriah Kemenak.
Dubes Negara Sahabat, perwakilan Ormas Islam, LAPAN, BMKG, serta undangan lainnya.
Pelaksanaan sidang isbat tahun ini juga akan dihadiri oleh undangan terbatas dengan menerapkan protokol kesehatan.
Sidang isbat akan diawali dengan paparan posisi hilal awal Ramadan dan juga pelaksanaan Rukyatul Hilal.
Rukyatul Hilal akan dilakukan petugas Kanwil Kemenag di 86 titik di seluruh Indonesia.
Insya Allah nanti sidangnya nanti jam 5 kita mulai ya. Nanti akan ada pemaparan dulu.
Hilal yang disampaikan oleh pakar kita, yakni Pak Cecep Nurwendaya.
Setelah itu paparan itu nanti sidang langsung dipimpin oleh Bapak Menteri Agama.
Dan setelah itu nanti kita juga menerima laporan dari berbagai daerah.
Insya Allah ada 86 titik ya, itu seluruh daerah dari Sabang sampai Merauke.
Nanti juga melaporkan kepada kita apakah melihat maupun tidak.
Nanti saya selaku Direktur Urusan Agama Islam.
Menyampaikan laporan itu di dalam sidang.
Dan nanti Pak Menteri yang memutuskan.
Mekanisme seperti itu.
Dan itu memang sudah berjalan.
Tapi tadi itu mengenai pelaksanaan di sini, ya tetap kita masih menggunakan protokol COVID-19.